Di tengah maraknya aksi penjamretan terhadap pesepeda kawasan Bundaran Hotel Indonesia.
Hingga ruas jalan MH Tamrin dan Sudirman masih tetap ramai dilintasi warga yang bersepeda.
Mereka sengaja memanfaatkan hari terakhir libur panjang dengan bersepeda berkeliling kota Jakarta.
Kendati begitu, sejumlah pesepeda mengaku merasa was-was dan dihantui rasa takut.
Hal tersebut tak terlepas dari maraknya aksi penjambretan yang menyasar pesepeda beberapa hari terakhir.
Untuk itu mereka meminta agar aparat kepolisian serta Pemprov DKI Jakarta.
Meningkatkan keamanan bagi pengguna sepeda, terutama di sejumlah ruas jalan yang dianggap rawan.
Jadi kita sebagai pesepeda merasa belum nyaman dengan adanya jambret begal selama ini.
Mungkin mohon bantuan aparat pemerintah lah, masuk kepolisian.
Maupun Satpol PP untuk lebih meningkatkan di titik-titik rawan.
Di mana para titik sepi itu kesempatan jambret maupun begal beraksi gitu loh.
Sementara itu, Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan yang memantau langsung warga ibu kota.
Yang tengah berolahraga mengaku bersyukur dengan lebih banyak warga Jakarta yang menggunakan sepeda.
Lebih lanjut, Anies berharap agar tindak kejahatan jalanan dapat dicegah dengan ditingkatkannya patroli oleh kepolisian.
Ya, pertama begini, saya bersyukur bahwa lebih banyak lagi warga yang menggunakan sepeda.
Kita ingin lebih sehat warga Jakarta.
Dengan lebih banyak berkegiatan transportasi menggunakan sepeda.
Jadi itu poin pertama.
Lalu yang kedua, dari pihak kepolisian, alhamdulillah.
Kita bersyukur bahwa patroli-patroli ditingkatkan.
Sehingga mudah-mudahan bisa lebih mencegah terjadinya tindak kejahatan di jalanan.
Seperti diberitakan sebelumnya, aksi penjamretan terhadap sepeda marak terjadi.
Terjadi di Jakarta.
Tak hanya menyasar warga sipil, para pelaku penjamretan sepeda tersebut bahkan sempat menyasar perwira TNI.
Rizky Ihtiar Yahya, Jakarta.